Warga Desa Pucangan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur panik saat api membakar rumah seorang warga pada Kamis siang.
Menurut warga, sempat terdengar beberapa kali suara ledakan sebelum kebakaran.
Dua unit mobil pemadam kebakaran dibantu warga berhasil menjinakkan api sehingga tidak sampai merembet ke bangunan lain.
Namun bangunan rumah yang sebagian besar terbuat dari kayu beserta perabot di dalamnya ludes terbakar.
Api juga melahap habis uang simpanan pemilik rumah sebesar 20 juta rupiah.
Tidak ada laporan korban jiwa, sementara polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.